Jelang Hari Anak Nasional, puluhan anak yatim dan jalanan di kota Surabaya menghabiskan waktu untuk edukasi sejarah dan transportasi umum.
Menyambut Hari Anak Nasional yang jatuh pada 23 Juli besok, Yayasan Seribu Senyum bersama salah satu hotel di kota Surabaya.
Mengajak puluhan anak-anak dan anak yatim dan anak jalanan berwisata edukasi ke Tugu Pahlawan dan mengendarai Surabaya Bus.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Surabaya, Jawa Timur.
Eka, selamat siang. Ini kalau di Banyuwangi sudah ada memengan begitu ya.
Kalau di Surabaya apa saja kegiatan untuk menyambut Hari Anak Nasional ini?
Ya, Ferdi, selamat menyambut Hari Anak Nasional pastinya.
Untuk budaya menengan atau bermain dengan permainan tradisional pasti sangat menyenangkan bagi anak-anak di daerah.
Tapi harusnya itu juga bisa dinikmati oleh anak-anak di kota Surabaya.
Namun anak-anak di kota Surabaya juga tidak kalah menyenangkan pada hari ini untuk menyambut Hari Anak Nasional.
Sekitar pukul 8 pagi hari tadi sampai pukul 10, mereka diajak untuk berkeliling kota Surabaya menggunakan Surabaya Bus dengan membayar menggunakan sampah.
Ini cukup menyenangkan sekali bagi anak-anak karena mereka diedukasi juga bagaimana caranya untuk mencintai lingkungan.
Dan juga memberikan edukasi tentang budaya recycle, reuse dengan sampah-sampah plastik yang ada.
Kemudian juga mereka diajak ke Tugu Pahlawan Kota Surabaya untuk belajar tentang sejarah kepahlawanan.
Kemudian juga sempat melihat atau menonton film peperangan antara Inggris dan Indonesia di masa lalu.
Bagaimana masa penjajah pada masa penjajahan dahulu.
Mereka juga tadi dengan antusias menceritakan bahwa ketika film berakhir mereka sangat senang karena Indonesia memenangkan peperangan tersebut.
Kemudian juga belajar tentang pahlawan-pahlawan yang ada di Tugu Pahlawan tersebut sebagai manifestasi kepahlawanan Indonesia.
Pada saat melawan penjajah pada masa penjajahan dahulu.
Dan mereka terlihat tampak cukup antusias sekali.
Kemudian tampak senang sekali berkeliling kota Surabaya menghabiskan hari Minggu dengan ditemani oleh pembina-pembina mereka.
Dan yang paling penting adalah Ferdi, sebenarnya aktivitas hari ini selain untuk menjaga psikologi anak-anak.
Untuk bisa lebih komunikatif dengan masyarakat yang ada di sekitarnya.
Juga supaya mereka berani untuk mengungkapkan apa yang mereka hadapi.
Kemudian apa yang mereka alami sehari-hari seperti apa.
Baik itu di dunia pendidikan ataupun mereka berada di luar.
Sehingga ini juga menjadi stimulus bagi anak-anak untuk tidak takut bercerita jika mengalami hal-hal yang sekiranya melakukan.
Atau tindakan yang merupakan tindakan pelanggaran terhadap mereka.
Karena berdasarkan data dari Komisi Perlindungan Anak Jawa Timur menyatakan
Sejak triwulan pertama saja pada tahun 2018, yakni sejak Maret, sudah ada 117 kasus.
Kasus kekerasan terhadap anak ini dan 70%-nya adalah kekerasan seksual.
Yang sebagian besar dialami di sekolah atau di dunia pendidikan.
Maka ini harus menjadi salah satu concern bagi masyarakat dan juga pemerintah.
Bahwa tanggung jawab untuk menjaga anak-anak ini tidak hanya kepada dunia pendidikan.
Tapi juga kepada orang tua, tapi juga kepada masyarakat di sekitarnya.
Juga harus turut memberikan perhatian kepada anak-anak dan juga turut ikut sensitif.
Jika menyaksikan atau mengetahui hal-hal yang dinilai itu memang pelanggaran terhadap anak-anak.
Atau aksi kekerasan terhadap anak-anak.
Dari 70% tersebut sisanya merupakan kekerasan.
Jalanan, seperti anak-anak mengalami kekerasan di jalanan, kemudian kekerasan dalam rumah tangga.
Kekerasan dalam pertemanan juga bisa terjadi antar sesama anak.
Ini yang perlu diantisipasi oleh masyarakat agar anak-anak ini tidak mengalami trauma secara psikologi.
Atau juga trauma dalam pergaulan kepada masing-masing teman mereka.
Tadi saya juga sempat berbincang dengan sejumlah anak-anak yang mereka masih cukup tertutup.
Untuk bisa berkomunikasi dengan orang yang baru dikenal.
Atau dengan orang yang mereka anggap tidak bisa berkomunikasi dengan baik mereka.
Dengan mereka, maka ini menjadi salah satu kegiatan yang cukup mendukung stimulus anak-anak.
Untuk berani lebih komunikatif dengan seseorang atau dengan orang lain.
Dan dengan guru mereka, dengan orang-orang terdekat mereka.
Serta pandai memilih dengan siapa mereka harusnya bergaul.
Dan juga dengan siapa mereka harusnya mengadukan sesuatu hal yang mereka alami.
Yang sekiranya itu adalah hal-hal yang memicu gangguan psikologi bagi mereka.
Sehingga anak-anak ini bisa lebih menghadapi hal-hal yang mungkin saja mereka hadapi.
Menjadi tanggung jawab kita bersama pastinya Ferdi dalam menyambut.
Hari Anak Nasional ini harapannya memang angka kekerasannya justru menurun setiap bulannya.
Yang di awalnya adalah diinformasikan oleh Komisi Perlindungan Anak setiap bulannya.
Maka harapannya akan menurun pada tahun ini, tidak seperti tahun-tahun sebelumnya.
Yang mencapai sekitar 900 bahkan 717 kasus setiap tahunnya.
Baik, Eka Rima, terima kasih.
Selamat melanjutkan kembali bermain dengan anak-anak dari Surabaya, Jawa Timur.